Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, Saudara, mengakui sejumlah bahan pangan harganya masih belum turun menjelang Ramadan.
Namun Menteri Perdagangan mengklaim stok bahan pangan aman hingga Lebaran nanti.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menggelar sidak harga pangan jelang bulan suci Ramadan di pasar tradisional di Kota Bandar Lampung.
Di pasar ini, harga sejumlah bahan pangan masih mahal.
Beras masih dijual seharga Rp17.000 per kilogram.
Telur Rp30.000 per kilogram, sedangkan daging ayam Rp40.000 per kilogram.
Mendag memastikan seluruh bahan pokok persediaannya cukup hingga Lebaran.
Menjelang bulan suci Ramadan, ayam banyak, telur banyak, beras banyak, cabai banyak, bawang banyak tadi kan.
Nah, beras tidak naik tapi belum turun.
Masih mahal, tapi tidak naik lagi yang premium.
Ya, telur tadi 30.000. Kemarin masih 31, 32, sekarang sudah 30.000.
Ayam agak mahal tadi, kalau dikiloin 40-an.
Kalau satu ekor 35.000.